Agar bisa bangkit lagi setiap kali jatuh.
Juga berhemat listrik yang akan berdampak pada penekanan sumber emisi dari pembangkit listrik.
Semua ada di satu genggaman. Makanya ketika
Tadi kan ada beberapa wilayah yang dia harus tertib pelayaran dari lautnya harus bisa masuk.